Hari ini kita akan kedatangan tenaga medis ya.
Jadi Pondok Pesantren Kunanta akan kedatangan dokter-dokter ahli dari puskesmas yang akan.
Melakukan imunisasi dan pemeriksaan kesehatan kepada kalian semua ya. Ustaz, kita mau imunisasi.
Iya Haikal, semuanya akan disuntik imunisasi ya.
Pade kok lagi tidur kayak lagi makan. Ngunyah apa sih itu ya? Pade, bangun Pade, Pade. Lagi tidur.
Saya kata lagi mengunyah sesuatu. Bangun Pade, bangun. Apaan? Ini saya bawain air buat Pade. Pade minum ya.
Iya, obat ya. Bismillahirrahmanirrahim. Minumnya.
Aduh, aduh.
Di mana Pak De setan?
Lampu ini gelap amat ya. Itu.
Astagfirullahaladzim. Ini.
Siti, muka lu makanya kayak gitu.
Tadi Hadi yang di.
Ini kepalanya, ini badannya, ini kakinya.
Nah, ini jantungnya, ini hatinya.
Jantung disebutin, hati, sekalian usus, ampela, paru, sama pankreas.
Yang bener di mana sih?
Pak Ustadz, soalnya tadi dia orang pingsan di sini.
Jangan-jangan Hadi nipu kita.
Udah, ya. Jangan berdebat ya, jangan diskusi di sini.
Pak Ustadz nggak peduli. Mau pingsan di sini kek.
Dalam kulkas kek, ya.
Dalam talang air kek.
Sekarang yang Ustadz Musa peduli.
Balik, balik, balik.
Balik, balik, balik. Oh ya, Sun, cepetan Sun.
Eh, balik, balik, balik, balik, balik.
Oh yaudah, Ustadz.
Nah, gitu dong.
Kok malah ustadz yang disuruh?
Gimana, Ustadz? Ya udah semuanya deh.
Kamu sana yang cari, cepat.
Gak mau, Ustaz.
Oh ya udah kalau gitu besok subuh kamu hafalkan.
Al-Baqarah di depan. Pak Ustadz, makasih Pak Ustadz ya Pak Ustadz. Ulala. Iya kan? Iya bener. Terus muka mereka pasti.
Ya, tos dulu dong. Zep zep. Yeah. Tos lagi dong. Yeah. Sobri. Assalamualaikum, Sobri. Sobri, Hadi, Indra. Hadi. Aha. Ngumpet. Mana ini? Aduh. Pusing aku. Sobri, Hadi, Indra. Kalian ditungguin sama Ustadz Musa. Cepetan.
Ke kamar aku.
Kita samperin aja yuk Ustaz Musa.
Ustadz Musa yang mulia dan santun gak habis pikir.
Kenapa kalian itu selalu aja bikin masalah?
Dengan begitu kalian bisa bikin rumah makan.
Daripada bikin masalah.
Bukan saya duluan, Ustadz.
Nih si Haikal duluan, Ustadz.
Dia mulai-mulai, Ustadz.
Kamu kan lagi.
kamu dulu lah kau
kamu dulu lah
Kabur dulu.
kamu dulu lah
Kamu.
kamu dulu lah
kamu dulu lah
kamu dulu lah
Namanya juga anak-anak, kita harus lebih sabar.
Saya udah habis kesabaran ini.
Belum diisi ulang.
Anakku yang aku cintai.
Bahwa muslim itu bersaudara.
Sebagaimana Allah firmankan.
Kita itu bersaudara.
Maka satu sama lain.
Harus bisa saling memaafkan.
Orang memaafkan itu.
Daripada orang yang meminta maaf.
Saling melepaskan kesalahan masing-masing.
Alaman.
Yang bener, yang bener, yang bener.
Permisi Pak Ustadz, Ustazah.
Dan terus berdoa ya.
Iya, Pak Ustadz.
Pamit ya, Pak Ustadz.
terima kasih pak ustadz
Kesehatan itu mahal.
Betul apa tidak?
Maka Rasul menyampaikan.
Setiap penyakit pasti ada obatnya.
Ada satu penyakit.
Yang tidak ada obatnya.
Tahu apa tidak? Tahu apa tidak?
Kalau orang udah tua bisa muda lagi apa enggak?
Tapi walaupun sudah tua.
Semangatnya tetap harus muda.
Rasul berpesan kepada kita semua.
Bahwa orang mukmin yang kuat.
Lebih dicintai oleh.
Daripada mukmin-mukmin yang lemah.
Jadi Ustadz berharap.
Jadi mukmin yang kuat.
Rajin ibadah, siap?
Jadi anak soleh, siap?
Ini pesan Ustadz.
Mudah-mudahan kita bisa mengamalkan dalam kehidupan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Barusan saja kita sama-sama mendengar.
Tausiah tentang kesehatan.
Hari ini kita akan kedatangan.
Jadi pondok pesantren.
Kunanta akan kedatangan.
Dokter-dokter ahli dari puskesmas.
Yang akan melakukan.
Imunisasi dan pemeriksaan.
Kesehatan kepada kalian semua.
Semuanya akan disuntik imunisasi ya.